Penambahan kasus harian di atas 300 kasus. Tingginya kenaikan kasus COVID-19 disebabkan masuknya subvarian baru Omikron yang dinilai lebih cepat menular. Per 28 Juli kemarin, secara akumulasi sebaran COVID-19 di Jawa Timur mencapai 584.331 kasus dengan penambahan kasus harian.
Lonjakan kasus harian ini mulai terasa sejak sepekan terakhir.
Bahkan pada 26 Juli, penambahan kasus harian sempat 413 kasus.
Menurut jubir Satgas COVID-19 Jawa Timur,
Kembali meningginya kasus karena subvarian baru Omikron BA.5.
Dari 192 sampel yang diuji,
Di antaranya terbukti terpapar varian BA5.
Tingkat reinfeksi yang tinggi dari subvarian ini jauh lebih tinggi.
Daripada varian Omikron sebelumnya, bahkan mencapai 70%.
Tingkat rehospitalisasi dari varian ini juga tinggi, mencapai 60%.
Artinya masyarakat yang pernah dirawat di rumah sakit kemungkinan dirawat kembali.
Ini terbukti dengan data keterisian rumah sakit di Jawa Timur.
Yang mulai meningkat sejak pertengahan Juli.
Itu kan apa namanya? Kalau yang BA4 sama BA5 ini karena ini kalau kita bandingkan kemampuannya dia.
Resiko rawat inapnya dengan Omikron yang pertama itu menaik 65%.
Tapi kalau dibandingkan Delta memang masih lebih besar Delta.
Delta itu sampai 291% tingkat hospitalisasinya.
Jadi memang ada kecenderungan kenaikan, tapi tidak terlalu apa.
Tidak sekencang yang dulu gitu.
Kalau dari bor kan biasanya kita bornya 1%, 2%, sekarang jadi 3%.
Jadi ada kenaikan tapi dia tidak terlalu signifikan.